Untuk mengcover biaya rumah sakit masih dibantu.
Dibantu sama Al.
Mama gak bisa bantu kamu.
Sebenarnya preman itu mintanya 100 juta, Ma.
Tapi di rekening aku itu nggak cukup.
Biar Kak Rafael sama Nino gak bisa nemuin orang itu.
Mama denger sendiri kan?
Semalam Kak Rafael bilang.
Kalau dia bakal nyelidikin soal itu.
Jadi tolong ya, Ma.
Sebenarnya preman itu mintanya 100 juta, Ma.
Tapi di rekening aku itu nggak cukup.
Biar Kak Rafael sama Nino.
Orang itu. Ma.

Semalam.
Kak Rafael bilang.
Kalau dia bakal nyelidikin soal itu.
Aku gak bisa diem aja, Ma.
Juta itu uang yang banyak sekali, Elsa.
Mama dengerin aku ya, Ma.
Mama mau aku ketahuan.
Mama mau aku di penjara.
Kalau sampai Nino ceraiin aku gimana, Ma?
Mama tahu gimana hancurnya kalau aku cerai sama Nino.
Jadi please tolongin aku ya.
b oversee olahraga dima
Aku
Maaf.
Mama gak
Bantu kamu. Kamu tahu, saat ini.
Ya, hanya itu pegangan punya kami.
Hanya segitu uang kami, Elsa.
Alhamdulillah. Untuk mengcover biaya rumah sakit masih dibantu.
Dibantu sama Al.
Mama gak bisa bantu kamu.
Aku akan coba cari cara lain.
Untuk mengakui semua kesalahan-kesalahan kamu.
Kamu memang pasti akan menjalani hukuman.
Setelah ini kehidupan kamu akan jauh lebih tenang.
Gak seperti sekarang.
Kamu dikejar-kejar rasa bersalah.
Dan penuh rasa ketakutan.
Apaan sih?
Mama tega?
Mama mau aku masuk penjara?
Bisa sih, Ma?
Mama mau semua orang benci sama aku.
Aku.
Denger ya, Ma.
Tolong Mama mengerti.
Aku lebih baik pergi.
Aku mau cari pinjaman di tempat lain.
Sampai kapan masalah Elsa seperti ini?
Aku lelah dengan semua ini ya.
Sekali.
ada yang mau dibicarain
Gue salut sama lu, Al.
Lo udah ikutin saran gue untuk jujur ke Andin.
Tapi sekarang karena semua pengakuan gue.
Andin jadi terluka ma.
Karena secara nggak langsung.
Gue adalah penyebab Andin masuk penjara.
gak ada berpikir ledakanny aja